Ada sejumlah varian gyoza yang ditawarkan di sini.
Yang saya kira tidak bisa hanya didekati dengan cara cara yang.
Yang terjadi adalah salah diagnosa.